Ya kan, Mbak?
Kamu mau tahu apa yang Mbak mau?
Pemirsa, kami masih menayangkan rekaman video amatir secara langsung.
Dari kamera warga setempat di Sukabumi.
Yang berkaitan dengan penangkapan model.
Tersangka pembunuhan Elsa Anindita Prastia.
Duh, ini Randy kok belum pulang ya?
Penangkapannya udah selesai.
Apa aku telepon aja ya?
Apa jangan-jangan juga dia masih di kantor polisi?
Udah telepon aja.
Aduh, kok mati sih teleponnya?
Coba sekali lagi deh.
Tuh, kok gak bisa sih?
Jangan-jangan Randy kenapa-napa ini.
Aduh, ya Allah.
Lindungi anak hamba ya Allah.
aduh ya allah
Demikianlah berita langsung penyergapan model Elsa Anindita Prastia.
Selamat malam dan sampai jumpa.
Aku sampai gemeteran liatnya.
Tapi syukur deh, Elsa udah ketangkep.
Oh, Rafael nonton juga nggak ya?
oke kita nanti sudah lebat deh
Lo sampai
Kali hanya untuk melindungi.
Elsa. Lo bener.
Nekat.
Gimana ya kondisi lo?
dio tunggu ibu
Raf, lo udah lihat beritanya juga?
Ini sekarang gue mau susul Ricky ke rumah sakit.
Tapi mungkin gue mau nanya dulu ke polisi.
Di mana posisi rumah sakit Ricky sekarang?
Kerja keras kita selama ini untuk membantu Al nggak sia-sia.
Akhirnya Elsa ditangkap juga.
Yaudah kalau gitu gue langsung balik ya.
Mau istirahat capek.
Saya juga mau pulang.
Kalau begitu kalau ada butuh bantuan apa pun itu kabarin gue aja ya.
Terima kasih banyak.
Ngapain lo berdua?
Eh, nanti keselek lo.
Ngapain nih si Kiki Aminarti?

Kalau nge-like foto lama lo.
Artinya dia bener-bener naksir sama lo.
Lo berdua kan tahu selera gue gimana.
Lah, si Kiki Aminarti mah beda jauh.
Kayak gak ada cewek lain aja.
Ger, hati-hati lo Ger. Nanti lo ngejilat ludah sendiri.
Gue demen nih kalau lo beneran jatuh cinta sama Kiki Aminarti.
Enggak, kagak mungkin. Mungkin nih dia ngejar gue.
Gue aja ogah nge-like foto Lovagramnya dia.
Ngapain lo berdua?
Nah, tuh. Makanya biji kedondong tuh jangan dimakan.
Apaan sih, Ger?
Percuma aku hidup, Ma. Aku udah selesai di sini.
Hidup kamu belum berakhir, kamu gak boleh ngomong kayak begitu.
Hidup kamu masih panjang, sayang.
Kamu gak boleh ngomong begitu ya, Nak.
Buat Andin ya. Mungkin Andin mau.
Elsa.
Yes.
kayaknya makasih sih rumah
ness dalam apro deber nah eh
kesempatan buat andin ya mungkin andin mau bisa rasa oleh elsa
gak ada apa andin
Kamu mau tahu apa yang Mbak mau?
Mbak mau Mbak jadi kakak yang baik buat kamu.
Mbak mau kita sebagai kakak adik yang bisa saling sayang.
Yang saling peduli.
Mama selalu berusaha untuk kamu, Elsa.
Yang kamu lakuin ke Mbak adalah kamu gak pernah peduli.
Kamu gak pernah tulus sama Mbak.
Dan malah kamu membiarkan Mbak di dalam penjara untuk menanggung semua kejahatan kamu.
Kamu pikir Mama senang?
Mbak juga masih gak nyangka.
Mbak juga gak mau kalau adik Mbak kayak gini.
Apa yang terjadi sekarang sama kamu?